Setelah Sabtu malam mendatangi Ponpes Riyadul Jannah di Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto pada Minggu pagi,
Capres Prabowo Subianto melakukan dialog kebangsaan dengan kelompok petani dan peternak di Gor Majapahit, Kota Mojokerto.
Para petani menyampaikan keluhannya di hadapan Capres nomor urut 02 tersebut.
Kedatangan Prabowo Subianto di gelanggang olahraga Majapahit, Kota Mojokerto disambut para relawan yang tergabung dalam Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya.
Salah satu purnawirawan yang merupakan mantan anak buah Prabowo menangis dan memeluk Prabowo Subianto.
Kunjungan Prabowo di Mojokerto untuk menggelar dialog kebangsaan dengan kelompok petani dan peternak se-Jawa Timur.
Di hadapan Capres nomor urut 02 ini, sejumlah kelompok tani tebu, jagung, padi, dan petani garam menyampaikan keluhannya.
Salah satunya petani tebu asal Jombang mengeluhkan rendahnya rendemen tebu dan murahnya gula lokal petani.
Petani jagung mengeluhkan harga jagung lokal yang anjlok karena adanya impor jagung.
Dan sulitnya mencari pupuk.
Sehingga membuat biaya produksi petani melonjak.
Petani garam dari Madura juga mengeluhkan rendahnya harga garam di tingkat petani yang hanya dihargai Rp700 per kilogram.
Yang tadinya pemerintah mengatakan bahwa produksi jagung di Indonesia surplus.
Ternyata pemerintah mengambil kebijakan yaitu impor.
Itulah yang membuat kami terjatuh.
Tidak stabil.
Kami mengeluh karena apa?
Karena biaya produksi yang sangat tinggi.
Jadi dengan harga yang jatuh.
Kami semua petani jagung merasa mengalami kerugian.
Sementara itu Prabowo Subianto di hadapan para petani mengatakan.
Jika terpilih menjadi presiden, dirinya berjanji akan mensejahterakan rakyat, terutama para petani.
Ia mengaku selama ini telah mengumpulkan pakar-pakar dan para ahli untuk mengatasi masalah petani.
Salah satunya dengan menyediakan pupuk setiap saat dan membeli produksi petani dengan harga tinggi sehingga petani bisa sejahtera.
Saya sudah mengumpulkan pakar-pakar.
Otak-otak terbaik bangsa kita.
Kita sudah menghitung.
kita akan nanti menyebutnya
kita akan menyebutnya
Nanti.
Menyiapkan pupuk berapapun yang dibutuhkan.
Usai melakukan dialog kebangsaan dengan kelompok petani dan peternak, Capres Prabowo Subianto melanjutkan kampanye ke Kabupaten Jombang dan Kabupaten Lamongan.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno melakukan pertemuan dengan para pengusaha di Denpasar, Bali.
Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno disambut hangat para pendukung di salah satu hotel di kawasan Denpasar pada Minggu siang.
Cawapres pasangan Prabowo Subianto ini selanjutnya bertemu para pengusaha muda yang ada di Bali, termasuk dari kalangan ibu-ibu.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta ini menjanjikan akan membawa perubahan ekonomi Indonesia ke arah lebih baik.
Jika nanti dirinya bersama Prabowo Subianto diberi amanah untuk memimpin Indonesia 5 tahun ke depan.
Beberapa kelompok komunitas pelaku usaha di Bali tadi meminta bagaimana menaikkan kelas UMKM.
Prabowo Sandi fokus untuk memberdayakan UMKM, meningkatkan kewirausahaan.
Dan di Bali sendiri kita harapkan pariwisata.
Akan lebih baik dan pariwisata ini multipliernya banyak sekali.